Petugas Satreskrim Polres Jombang Minggu malam menggerebek arena judi sabung ayam beromset jutaan rupiah di Desa Curah Malang, Jombang.
Hasilnya 5 orang ditangkap beserta sang bandar.
Para tersangka judi sabung ayam di Desa Curah Malang, Kecamatan Sumobito ini tak berkutik ketika digerebek petugas Satreskrim Polres Jombang Minggu malam.
Beberapa orang yang hendak kabur pun langsung diringkus oleh petugas.
Agar tak melarikan diri, petugas memborgol para tersangka.
Penggerbekan tersebut dilakukan setelah banyaknya laporan masyarakat akan keberadaan judi sabung ayam dan judi dadu di TKP yang meresahkan.
Pasalnya hampir setiap hari di lokasi tersebut digelar judi sabung ayam dan judi dadu.
Dari penggerbekan tersebut, lima orang tersangka ditangkap termasuk bandar judi sabung ayam dan dadu.
Selain itu, petugas juga mengamankan barang bukti berupa ayam aduan serta sejumlah uang.
Petugas akan menjerat para tersangka dengan pasal tentang perjudian dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.